aduh gigih gua copot dah
ya allah gigihnya copot ya nak
Tuh muka pakai ditutup-tutupin.
Kayak kompeni kecebur kali.
Ini juga lagi.
Lagi. Rambo, rambutan Bogor. Kalau ngomong lu enak aja lu. Tuh, lihat Sipan tuh. Kuning begitu. Udah.
Kayak orang penyakit kuning, tau gak? Iya, bener. Bener. Barangan aja lu kalau ngomong. Ada juga Ada juga tuh rambut lu udah kayak hantu belau. Sama juga lu. Wah, gua cakar lu.
Enak aja lo. Rambut kalian berdua nih keren, tau nggak? Rambut lu keren, rambut lu juga keren.
Pantasnya kalian berdua di air keras, taruh no di museum yang di London no. Jadi tonton orang sedunia.

Mbak Yu, miring.
Iya. Piye to?
Ya Allah, pada ngapa sih ya?
Kagak ada tunjangannya apa tuh pala ya?
Ya Allah. Ya Allah.
Bang, ngapa sih dah ngeliat Ella pada minggir kayak eceng gondok?
Emang gue salah apa sih?
Lah, pada melengos mulu udah kayak kue apem.
Ente pada ngapa sih ya?
Apa salah dan dosaku ya Allah?
Aku nggak tahu kok orang pada begitu.

Berat amat sih.
Nyampe lagi. Lu mau kerja lagi di sini?
Ella mau kerja lagi di sini, Pak.
Pak Gino terima dengan kedua belah tangan.
Enak aja.
Lu pergi yang jauh dari sini.
Jangan, jangan, jangan. Jangan pergi lah.
Enak aja, jangan-jangan.
Ngape, Be? Ngape?
Asal lu tahu aja nih, Be.
Kagak ada lowongan di rumah ini, tahu nggak?
Kalau buat si Ella mah ada lowongan, Mak.
Oh, kalau yang lain tuh nggak usah.
Sekali tidak ada, gua bilang tidak ada.
Gue dukung. Ayo, Mak, masuk aja, masuk aja. Sini.
Kerja lagi, nggak apa-apa.
Pergi.
Kagak ada lowongan, tahu?
Jangan pingsan, Pak.
Lu mah bener-bener ya.
Pingsan aja gua mah, pingsan aja dah.
Isinya pada numpuk begini.
Iya, ini cucian.
Males banget nutup.
Lu kalau kerja yang bener dong.
Pakai tenaga dikit.
Terserah gue dong.
Gua mau suruh cepat, mau suruh lama.
Situ mah kagak ngomong juga udah belepetan mulu bibir.
Kalau gua suruh cepet, cepat.
Kalau lu gak mau cepet, gua pecat lu.
Ya, siapa yang buta sih ya?
Gua lagi kerja, dia nyonyong.
Buru! Dalam hitungan kelima.
Lu harus kelar.
Kalau lu gak cepet-cepet.
Gak ada peri kemanusiaan dan keadilan.
Cepi lagi ngapain sih?
Cepi mau bersihin rambut Cepi.
Waduh, emang sampah mulu.
Sampah mulu.
Nggak usah dibersihin.
Sini Oma Ella gunting aja dibenerin ya.
Hah? Kok kabur sih?
Ya Allah, rambutnya mau dibetulin dulu, Cepi.
Waduh, ada Ella. Ya ilah.
Jangan ditahan ngapa?
Ya ampun dah.
Citra, iya, enggak hilang, apa sih?
Abang ada urusan.
Tadi kan mau betulin rambutnya Cepi.
Nah, Cepinya lari.
Sekarang kan mumpung ada Bang Ipan.
Ella betulin dulu deh tuh rambut Bang Ipan.
Kagak.
Lu ngapa ribut-ribut begitu?
Ada apa lo?
Pak Gino, Emak, biar rambutnya nggak balapan sama mulut.
Sini dah saya betulin ya.
Buka, buka, buka, buka.
Eh, ngapa sih pada
Gue jadi bingung.
Kagak boleh orang megang gunting sendiri.